Stephen Rahardian siap membuktikan bahwa petarung asal Indonesia bisa meraih kemenangan di pentas internasional olahraga Mixed Martial Arts, MMA.
Dan produser lapangan CNN Indonesia, Muhammad Rizata, mendapatkan kesempatan untuk menyaksikan persiapan Stepher menjelang laga One Championship Kings of Courage yang akan digelar pada 20 Januari mendatang.
Informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sport hari ini.
Saya Anita Mai, selamat malam dan salam sport.
Berjemur, berselancar, serta mempertajam teknik olahraga mixed martial art dan menanti pertandingan berikutnya.
Menurut saya itu kalimat yang tepat untuk mendeskripsikan bagaimana kehidupan para petarung di Bali MMA Training Camp.
Berlokasi di pulau dengan destinasi wisata paling favorit di Indonesia.
Bali MMA Training Camp menjelma menjadi salah satu pusat pelatihan olahraga bela diri mixed martial art yang dicari oleh para petarung dari berbagai belahan dunia.
Salah satunya petarung asal Indonesia, Stefan Rahardian, yang akan berlaga di event One Championship yang akan digelar di Jakarta Convention Center 20 Januari mendatang.
Dijadwalkan menghadapi petarung asal Pakistan, Muhammad Imran di Jakarta satu minggu ke depan.
Petarung yang memiliki rekor 7 kemenangan dan belum terkalahkan ini.
Menggelar persiapannya di Bali MMA Training Camp.
Bali MMA merupakan rumah kedua bagi Steffer karena sejak pertama ia berkarir di dunia profesional mixed martial arts.
Tempat latihan di bilangan Canggu, Bali inilah petarung asal Jakarta ini ditempa.
Dan kami mendapatkan kesempatan untuk melihat secara langsung persiapannya yang akan digelar 20 Januari mendatang.
Untuk persiapan One Championship besok nih melawan Muhammad Imran, apa saja sih yang udah disiapin?
Persiapannya udah mateng ya gitu. Saya dan tim saya sama semuanya udah siap untuk menghadapi lawan dan tim lawan.
Di sini kan ada pelatih grappling sekelas Anthony Leone dan pelatih striking Matthew dan head trainer dari Bali MMA sendiri ada Don Carlos.
Dari pelatih yang sudah lama malang melintang di dunia mixed martial seperti mereka, apa sih strategi yang disiapkan?
Strategi yang disiapkan striking, gulat, dan Brazilian Jiu-Jitsu gitu loh.
Jadi untuk ngadepin lawan saya, ngadepin strikingnya dan ngadepin grapplingnya. Gitu.
Jadi bakal meladenin Muhammad Imran dari segi striking maupun grappling.
Ya, betul sekali.
Kepala pelatih Bali MMA, Don Carlo Klaus yakin dengan matangnya persiapan Stephen.
Apalagi pada persiapan kali ini, ia dikelilingi oleh petarung-petarung terbaik dunia.
Yang juga berlaga di event One Championship.
Ia berharap anak asuhnya akan dapat menyelesaikan lawannya dengan teknik kuncian pada ronde pertama.
Jika Steffer berhasil meraih kemenangan pada 20 Januari esok.
Direncanakan ia akan mendapatkan kesempatan perebutan gelar juara dunia One Championship kelas terbang.